Sejak lama, Indonesia memiliki industri pertahanan untuk memenuhi kebutuhan angkatan perang.
Meski sudah berusia cukup tua, industri pertahanan Indonesia masih memiliki sejumlah masalah.
Bahkan hingga kini industri pertahanan dalam negeri masih harus disuapi ataupun diinjeksi modal pemerintah.
Panser-panser produksi PT Pindad ini melaju dengan gagah melibas semua rintangan.
Tampang sangar dan kemampuan off-road membuat banyak orang berdecak kagum.
Inilah persenjataan produksi anak bangsa.
Di dalam ruang pameran Indo Defense 2016 di Jakarta, deretan maket pesawat menghiasi ruang pamer PT Dirgantara Indonesia.
Mulai dari pesawat ringan hingga berbagai macam helikopter diakui sebagai karya anak bangsa.
Sekilas, prestasi ini mengundang rasa bangga.
Namun benarkah industri pertahanan Indonesia sehebat itu?
Kenyataannya, sebagian besar produksi industri pertahanan merupakan lisensi atau dibuat atas izin produsen pesawat aslinya dari luar negeri.
Berbagai komponen pun masih buatan luar negeri.
Lebih miris lagi, hingga kini hampir semua industri pertahanan masih menggantungkan diri dari penyertaan modal pemerintah, alias belum menguntungkan.
Selain itu, pelayanan purna jual peralatan tempur dalam negeri masih mengundang protes pengguna, yaitu Tentara Nasional Indonesia.
TNI AU misalnya, kesiapan pesawat rakitan PTDI semakin menurun karena minimnya dukungan suku cadang.
TNI AU menduga adanya ketidaktransparanan dalam manajemen PT DI.
Keterbukaan tadi, transparansi tadi bisa dilihat, ya, bisa sangat gampang sekali.
Kalau PT DI mau menempatkan Angkatan Udara, Angkatan Darat, Angkatan Laut, dan Kepolisian sebagai the first customer.
Karena empat institusi ini kan butuh pesawat sebenarnya.
Kalau ditempatkan sebagai the first customer, dengan membuat kantor, dengan melakukan supervisi terhadap apa yang dibutuhkan oleh institusi tersebut, Angkatan Udara, itu menjadi transparansi.
PT DI sendiri tidak menampik adanya permasalahan dalam tubuh perusahaan mereka.
Sejak masa krisis moneter 1998 hingga kini, PTDI masih belum bisa berdiri secara utuh.
Bahkan PT DI pernah dipailitkan pada tahun
2007. Problem dari PT DI ini.
Adalah mungkin juga lihat waktu di DPR itu.
Bahwa PTD itu secara perusahaan itu kan padat teknologi, padat modal.
Teknologi mungkin kita padat, tapi modal kita tidak mencukupi untuk mengerjakan semuanya.
Hanya saja, sering kali PT DI enggan terbuka terhadap masyarakat umum.
akibatnya banyak publik mengira pt di merupakan sebuah perusahaan yang tidak terdapat
Sebuah perusahaan berteknologi tinggi yang sehat.
Tetapi kalau sekarang ini adalah bagaimana sebenarnya untuk membangkitkan PT DI.
Atas kemampuannya apa, kekurangannya apa, itu ya harus dibuka.
Industri pertahanan yang kuat pada akhirnya mampu membuat TNI menjadi kuat.
Selain itu, industri pertahanan juga bisa menjadi penggerak ekonomi.
Dengan penyerapan tenaga kerja dan ekspor senjata.
Iwan Hermawan, Jakarta.